Dengan perempuan itu. Mama nggak rela, Fadil. Mama nggak mau. Enggak, Ma.
Fadil harus menikah dengan Kamila. Mama. Bentar, Mila. Halo, Ma.
Hari ini kamu pulang ya.
Tapi Ma, Fadil.
Jangan biarkan keluarga kita terpecah belah.
Sudah cukup Taufan yang pergi dari rumah.
Fadil nggak boleh ikut-ikutan seperti Taufan, nak.
Pokoknya Mama tunggu kamu di rumah ya, sayang ya.
Kalau memang Fadil masih sayang sama Mama.
Dan Fadil peduli.
Dengan
Keluarga kita.
Mama percaya pasti Fadil pulang.
Ambar pasti minta Kak Fadil buat pulang ya.
Hubungan Edo sama Kamila saat ini memang udah hancur.
Tapi masih ada yang bisa diselamatkan.
Yaitu hubungannya Kak Fadil sama keluarga Kak Fadil.

Tapi Mila.
Sekarang Kak Fadil pulang aja.
sekarang kak fadil pulang aja

Mila mau berterima kasih ya sama Kak Fadil.
Atas semua kebaikan Kak Fadil sama Mila.
Mila gak akan pernah ngelupain itu, Kak.
Sekarang Kak Fadil.
Kak Fadil harus jaga diri Kak Fadil.
Kak Fadil harus bantu diri Kak Fadil sendiri.
Dan Kak Fadil juga harus bantu keluarga Kak Fadil.
Selamat sore, Tama.
Tolong didik anak kamu si Fadil itu ya.
Karena makin lama dia makin kurang ajar.
Ada apa ini?
Kesalahan apa lagi yang Fadil buat pada Mbak Marta?
Jadi kamu nggak tahu apa yang dia lakukan terhadap keluarga saya?
Fadil tadi siang datang ke rumah saya untuk menemui Edo.
Dan lagi-lagi dia minta pertanggungan jawab Edo atas kehamilan Kamila.
Padahal udah terbukti dia yang menghamili Kamila.
Fadil masih saja meminta Edo untuk bertanggung jawab.
Iya, itu kurang ajar kan?
Dan yang lebih parah lagi, dia datang bersama Kamila dengan membawa suster gadungan.
Dan kertas hasil tes DNA palsu untuk membohongi Edo.
Apa itu namanya nggak kurang ajar?
Dengar, Mama, saya minta sama kamu, didik anak kamu dengan baik.
Masa ayahnya terpandang.
Seperti ini, anaknya pengecut dan brengsek.
Dan satu hal lagi ya, saya sudah menemukan wanita yang tepat untuk dinikahi Edo.
Jadi tolong bilang sama Fadil, jangan pernah paksa-paksa Edo untuk bertanggung jawab.
Dan Edo tidak akan pernah menikahi Kamila sampai kapan pun.
Untuk apa kamu datang ke sini lagi?
Papa pernah bilang sama kamu kan?
Jangan pernah menampakkan diri kamu di hadapan Papa lagi.
Malu punya anak seperti kamu.
Papa malu dan Papa kecewa.
Kamu benar-benar pecundang.
Pergi kamu dari sini.
Jangan pernah kamu datang ke sini lagi.
Fadil, kamu nggak apa-apa kan, sayang?
Ma, nggak usah dibela anak seperti ini.
Nggak suka punya anak seperti dia.
Cut, pergi kamu.
Pak, udah, Pak. Udah, Pak.
Kenapa sih, Pa?
Datang bukan disambut, malah dipukulin.
Untuk apa menyambut anak kurang ajar seperti ini, Ma?
Fadil itu ke sini mau minta maaf sama Papa. Kenapa malah Papa pukul?
Wah.
Papa marah sama Fadil.
Tapi Fadil ke sini.
Fadil mau menjelaskan.
Gak perlu kamu menjelaskan apa-apa sama Papa.
Kamu ke sini cuma mau meyakinkan Papa.
Seperti kamu meyakinkan Edo, kan?
Dengan membawa kertas palsu itu.
Sampaikan apa yang mau kamu katakan sama Papa.
Hubungan Edo sama Kamila saat ini memang udah hancur.
Tapi masih ada yang bisa diselamatkan.
Hubungannya Kak Fadil sama keluarga Kak Fadil.
Kak Fadil bawa surat ini.
Kak Fadil kasih lihat ke orang tua Kak Fadil.
Surat ini adalah bukti.
Kalau sebenarnya Kak Fadil itu bukan ayah dari bayi yang Kamila kandung.
Mila mau berterima kasih ya sama Kak Fadil.
Atas semua kebaikan Kak Fadil sama Mila.
Mila gak akan pernah ngelupain itu, Kak.
Sekarang Kak Fadil.
Kak Fadil harus jaga diri Kak Fadil.
Kak Fadil harus bantu diri Kak Fadil sendiri.
Dan Kak Fadil juga harus bantu keluarga Kak Fadil.
Fadil ke sini.
Fadil mau minta maaf, Pak.
Fadil ngaku Fadil bersalah.
Dan Fadil nggak akan lari.
Dia tanggung jawab lagi.
Fadil akan menikahi Kamila. Enggak. Enggak, Fadil. Sampai
Kapan pun Mama nggak setuju kamu menikah dengan perempuan.
Menikah dengan Kamila.
Karena cuma itu satu-satunya jalan dia bisa kembali di keluarga ini.
Jangan sekali-sekali kamu pernah mengingkarinya. Iya, Pak. Bagus.
Sama siapa ya?
Sama siapa ya?
Maukah kamu menikah denganku?

Farah kabarnya gimana?
Alhamdulillah sudah mulai baikan.
Oh, syukur deh.
Syukur deh kalau gitu.
Mila, siapa yang buang janur kuning di tong sampah kita?
Udah ya, Ma, biarin aja.
Mendingan sekarang Mama.
Masuk ke rumah ya, Mama kan harus istirahat.
Saya masuk dulu ya, Bu.
Mama kan udah makan.
Mama juga udah minum obat.
Sekarang waktunya Mama tidur ya.
Kapan kita ke rumahnya Fadil?
Kamu tidak perlu khawatir, Mila.
Mama akan menjelaskan semuanya.
Dan Mama akan temenin kamu.
Mama tidak ingin kamu menanggung malu.
Tapi memang secara Islam menikahkan wanita hamil itu tidak.
Boleh.
sudah mendingan sekarang ma
Mama harus istirahat.
Kalau urusan ini nanti kita bicarain lain waktu ya.